Era tahun 90-an hingga awal tahun 2000-an.
Menjadi era keemasan bagi telepon-telepon genggam ini.
Dengan nada dering ikoniknya.
Puluhan tahun berlalu,
Ternyata masih banyak penggemar fanatik.
Dari telepon-telepon genggam jadul ini.
Gunawan adalah salah satunya.
Pria berusia 32 tahun ini memiliki ratusan telepon genggam lawas.
Yang mulai ia kumpulkan sejak tahun 2015 lalu.
Sebagian ia perjualbelikan.
Namun tak sedikit juga yang ia simpan untuk koleksi pribadi.
Berbeda dengan telepon genggam pintar.
Zaman sekarang yang memiliki bentuk nyaris ragam.
Telepon genggam jadul memang memiliki beragam bentuk dan model.
Tapi untuk bisa mendapatkan telepon genggam jadul.
Dengan kondisi yang bagus dan masih berfungsi dengan baik.
Tidaklah semudah yang dibayangkan.
Tukar informasi antar sesama anggota komunitas.
Menjadi salah satu cara untuk mendapatkan barang incaran.
Hal lain yang kerap dilakukan adalah dengan berburu di pasar loak.
Yang ada di seputaran Jakarta.
Salah satu lokasi favorit yang kerap menjadi tempat berburu.
Telepon-telepon genggam lawas adalah pasar loak.
Di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Namanya hunting di pasar loak emang agak sedikit untung-untungan. Kalau hari lagi bagus bisa dapat HP jadul dengan kondisi yang lengkap dan oke. Tapi kalau enggak, ya cuma dapat part-part atau aksesoris yang bisa dipakai buat kanibalan ya Bang ya. Meski tak selalu mendapatkan barang yang diinginkan,
Aktivitas berburu di pasar loak ini justru menjadi keseruan tersendiri.
Huntingnya, dari huntingnya kita senang rame-rame.
Nyari berebut kadang.
Sebagai barang elektronik yang sudah berumur belasan hingga puluhan tahun,
Kondisi layar LCD yang rusak atau bahkan tak lagi bisa mendeteksi sinyal.
Adalah kerusakan yang paling sering ditemui.
Spare part paling sulit. Apalagi udah di kondisi sekarang ini kan.
Nggak ada buat spare part baru buat HP jadul.
Makanya nyarinya yang buat kanibal-kanibalan.
Harga dari sebuah telepon genggam jadul yang ada di kisaran ratusan ribu.
Hingga belasan juta.
Ini sangat ditentukan dari jenis, merek, kelengkapan, dan kelangkaan barang.
Bagi para kolektor dan penghobinya,
Faktor nostalgia menjadi salah satu alasan.
Hingga mereka rela bersusah payah berburu dan merekondisi.
Telepon-telepon genggam lawas yang menjadi incaran.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.